Menaklukkan medan terjal berlumpur bagi off-roader mungkin sudah biasa.
Tapi bagaimana rasanya jika touring ke desa terpencil sambil menikmati eksotisnya nuansa pegunungan?
Seperti yang dilakukan puluhan peserta off-road di Desa Argosari, Senduro ini.
Sambil taklukan medan berat, mereka pun bisa berwisata di puncak B29.
Bagaimana rasanya? Berikut liputannya.
Gunung Semeru di Lumajang tidak hanya jadi pilihan untuk didaki sampai ke puncak.
Rombongan peserta Fun Off Road yang tergabung dalam Fun Off Road DCAP 4x4 Merah Putih.
Melakukan off-road ke wisata B29 Negeri Atas Awan, Desa Argosari, Kecamatan Senduro, Lumajang.
Jalan pegunungan sepanjang 35 km dengan berbagai tanjakan dan eksotika ini dilahap para off-roader.
Mulai dari jalan becek.
Hingga jalan menurun.
Dan menikung tajam.
Usai sampai ke negeri di atas awan.
Para peserta dimanjakan pemandangan pegunungan yang sangat indah.
Mereka juga melakukan kegiatan sosial dengan membagi-bagikan sejumlah kebutuhan pokok dan peralatan dapur.
Kepada warga Desa Argosari yang tidak mampu.
Tujuannya untuk menyatukan teman-teman pengguna double cabin.
Sama silaturahmi kedua.
Kita ingin menggalang dana untuk warga-warga sekitar yang nggak mampu.
Disambut oleh warga yang ada di desa terpencil di kawasan Lumajang ini.
Fun Off-Road Merah Putih merupakan komunitas pecinta mobil off-road.
Yang berasal dari berbagai kota di Jawa Timur.
Nur Hadi Wicaksono, Lumajang.